Kita ke informasi lainnya, pembukaan rapat koordinasi Komisi Penyiaran Indonesia se-Indonesia.
Resmi dibuka di Hotel Terapung Bintan, Kepulauan Riau.
Iya, dan pada Rakornas KPI tahun ini ada 5 isu yang akan dibahas.
Dan salah satunya adalah mengawasi penyiaran pada pemilu 2024 mendatang.
Pembukaan rapat koordinasi Komisi Penyiaran Nasional se-Indonesia.
Berlangsung di Dulos Post, kapal pesiar.
Yang disulap jadi hotel terapung di pesisir pantai Bandar Bentan Telani.
Kawasan Lagoy Bintan, Kepulauan Riau, Kamis malam.
Pembukaan rapat koordinasi KPI se-Indonesia ditandai dengan pukulan kompang.
Dari Gubernur Kepri, Dirjen PPI Kementerian Kominfo, Komisioner KPI Pusat, dan KPID Kepri.
Rakornas KPIC Indonesia ini merupakan rangkaian kegiatan.
Dari Hari Siaran Nasional ke-90 yang puncaknya dilaksanakan pada Sabtu 12 Agustus 2000.
Tema pada puncak kegiatan Hari Siaran Nasional yaitu dari perbatasan.
Wujudkan siaran ramah, bermartabat, dan berbudaya.
Pada Rakornas KPI se-Indonesia ada 5 isu yang dibahas.
Salah satu isu yang menarik yaitu mengawasi penyiaran pada pemilu 2024 mendatang.
Hasil Rakornas ini akan disampaikan ke Presiden.
Penyiaran dalam artian yang hakiki menurut kami membentuk karakter bangsa.
Melalui informasi lembaga penyiaran.
Kita berharap muncul dan terimplementasi nilai-nilai edukasi.
Tidak hanya hiburan tapi juga pengayaan wawasan.
Tidak hanya tontonan, tapi juga tuntunan.
Gubernur Kepulauan Riau Ansyar Ahmad menyebut masyarakat Kepulauan Riau zaman dulu.
Hanya mengenal siaran negara tetangga seperti siaran Malaysia dan Singapura.
Namun dengan perkembangan zaman, masyarakat Kepri sudah bisa menyaksikan siaran-siaran dalam negeri.
Bagi kita di perbatasan ini sangatlah penting.
Dalam menjamin sense.
Of belonging masyarakat di Kepri ini untuk tetap mencintai sepenuhnya tanah airnya.
Kegiatan Rakornas KPI ini juga dihadiri Komisioner Penyiaran Indonesia Daerah.
Di 33 provinsi yang ada di Indonesia.
Arpandi, Bintan, Kepulauan Riau.